Gempa bumi dengan magnitudo 6,5 kembali mengguncang wilayah Nusa Tenggara Barat.
Gempa yang terjadi pukul 11.10 waktu Indonesia Barat atau 12.10 WITA ini terjadi.
Di kedalaman 10 km di wilayah Lombok Timur, NTB.
Gempa tidak berpotensi tsunami namun terasa sangat kuat hingga ke wilayah Sumbawa.
Beginilah suasana saat gempa mengguncang wilayah Lombok Timur.
Gempa terasa hingga ke Sumbawa.
Sejumlah warga berhenti dan turun dari kendaraannya.
Dan warga yang berada di dalam rumah panik berlarian.
Kepanikan juga melanda RSUD Kota Sumbawa Besar.
Petugas membawa keluar pasien dan dikumpulkan di halaman rumah sakit.
Usai gempa, pasien kembali dimasukkan ke ruang perawatan, namun sebagian masih memilih berada di luar.
Sekitar pukul jam 12 semua pasien lari berhamburan keluar. Terus sekarang gimana pasiennya?
Sudah? Oh, sudah aman. Masih ada yang di luar juga.
Karena masih ada ketakutan karena terjadi gempa susulan.
Keras nggak, Pak?
Gempa bermagnitudo 5,4 dan 6,5 yang mengguncang Lombok membuat warga yang baru mulai melakukan aktivitasnya kembali panik.
Data BMKG hingga pukul 13.00 WITA sudah 797 gempa susulan dan 33 kali yang terasa cukup keras.
Beginilah kepanikan yang terjadi di jalur perdagangan di Kecamatan Tanjung.
Kabupaten Lombok Utara.
Warga yang baru mulai beraktivitas berjualan panik dan keluar dari toko mereka untuk menyelamatkan diri.
Seorang pengendara sepeda motor di jalur jurusan Tanjung pingsan akibat terjatuh dari sepeda motor.
Menurut saksi, korban kaget akibat gempa.
Data dari BMKG Mataram hingga pukul 13 WITA, gempa susulan sudah 797 kali terjadi dan 33 kali yang cukup keras dirasakan.
Termasuk gempa dengan kekuatan 5.
5,4 dan 6,5 yang terjadi pada siang tadi. Lumayan lamanya. Lumayan. Ya. Terus gimana, Bu?
Masih mau tetap Iya, namanya aja kita udah trauma kalau sedikit sedikit tambah takut aja. Tambah takut, Pak. Kita sedang di rumah kan, bersih-bersih di rumah. Terus begitu gempa langsung keluar. Keluar lagi ke pengungsian lagi. Iya, iya, ke pengungsian lagi. Iya. Belum tahu sampai. Kita ndak berani soalnya kan sudah kedong traumanya itu kan.
Gempa bumi dengan kekuatan magnitudo 6,5 yang mengguncang Lombok Timur mengakibatkan longsor di lereng Gunung Rinjani, Lombok Timur.
Informasi ini dicuitkan oleh Kepala Pusat Data Informasi dan Humas BNPB Sutopo Purwonugroho.
Melalui akun Twitternya pada pukul 12 lebih 30 menit waktu Indonesia Barat.
Longsor terjadi di beberapa titik lereng Gunung Rinjani yang berada di Kecamatan Sembalun, Lombok Timur.
Warga berlarian dan berusaha menyelamatkan diri ke tempat yang aman.
Hingga berita ini diturunkan, belum ada informasi lebih lanjut terkait korban jiwa dan kerusakan akibat longsor.
Dan untuk mengetahui situasi terkini pasca gempa dengan magnitudo 6,5 di Lombok Timur,
Kita sudah terhubung dengan jurnalis Transmedia, ada Lalu Rahmat. Selamat.
Malam Lalu Rahmat.
Selamat malam, Mas Renhat.
Baik, lalu ini kalau.
Yang Anda bisa sampaikan atau gambarkan kepada kami saat ini?
Kondisi di tempat Anda melaporkan seperti apa?
Setelah tadi siang ya ada gempa susulan yang paling tinggi tadi 6,5 magnitudonya.
Oke, terima kasih Reinhardt.
Saat ini saya masih berada di Kabupaten Lombok Barat.
Sebelumnya saya juga bisa laporkan bahwa gempa susulan terus terjadi nih, Renat.
Jadi dari 5,4, 6,5 skala Richter.
Yang terjadi pukul 11 tadi.
Gempa memang mulai menurun.
Ini ada 4,2 yang terjadi 16.30 waktu Indonesia Barat.
Dan barusan sekitar pukul 17.42 juga terjadi guncangan 4,9 skala Richter di Lombok. Ya.
Jadi dapat saya sampaikan bahwa beberapa pengungsi yang ada di Kabupaten Lombok Barat.
Di beberapa titik yang ada di Kabupaten Lombok Utara dan Lombok Timur.
Hingga saat ini masih panik.
Memang mereka masih berada di pengungsian dan mereka khawatir.
Terlalu lama juga berada di dalam tenda-tenda.
Mereka masih berada duduk-duduk di tempat-tempat mereka di luar tenda tersebut.
Dan beberapa juga di antara mereka ada yang mengaji.
Dan ada juga yang bercengkrama sama keluarganya.
Tapi yang jelas beberapa di antara mereka masih berada di luar tenda.
Oke, jadi beberapa warga masih memilih untuk ada di pengungsian dibandingkan di rumah.
Karena khawatir akan gempa susulan kembali terjadi.
Akibat dari gempa susulan tadi siang ya lalu.
Yang 6,5 yang kami lihat di gambar memang cukup kuat begitu.
Apakah sudah ada laporan kerusakan?
Atau mungkin korban akibat gempa susulan tadi siang?
Ya, informasi yang saya dapatkan dari BPBD Provinsi NTB.
Hingga saat ini memang dilaporkan sudah ada terjadi kerusakan rumah-rumah warga.
Yang berada di beberapa tempat di Kabupaten Lombok Timur.
Yaitu di Kecamatan Sambelia, di daerah Obel-Obel.
Itu ada beberapa rumah warga yang rusak.
Tapi hingga saat ini pendataan masih dilakukan dan.
Belum ada informasi resmi berapa jumlah kerusakan rumah.
Dan belum ada juga laporan korban jiwa yang secara resmi disampaikan kepada kami.
Oke, lalu ini kan gempa susulan yang lagi-lagi terjadi.
Dan mungkin ini salah satu di antara beberapa gempa susulan yang cukup kuat ya, 6,5.
Menghadapi hari-hari yang kemudian masih ada di pengungsian.
Masih banyak membutuhkan bantuan.
Tapi juga kemudian di waktu yang sama gempa masih terus terjadi.
Sebenarnya seperti apa saat ini kondisi psikologis dari masyarakat tempat Anda melaporkan?
Dan bagaimana mereka kemudian mengantisipasi ya gempa-gempa yang terus terjadi belakangan ini?
Ya, seperti yang saya dapatkan tadi waktu liputan.
Bahwa sebenarnya masyarakat sudah mulai nyaman dengan kondisi sebelumnya.
Karena tidak ada lagi gempa-gempa susulan yang cukup.
Besar yang mereka rasakan.
Meskipun masih terus terjadi, yaitu sekitar.
Untuk saat ini sekitar 780 kali gempa susulan sudah mereka rasakan.
Tapi mereka masih merasa nyaman karena tidak besar seperti di siang.
Nah, aktivitas mereka, mereka mulai sudah membuka toko.
Ada beberapa warga juga yang mulai mengumpulkan bahan bahan bangunan mereka yang.
Yang Yang roboh ya?
Iya, yang roboh itu.
Nah, mereka sudah mau siap-siap untuk membangun rumah-rumah mereka yang sederhana dulu di beberapa pengungsian.
Tapi setelah terjadinya gempa tadi,
Saya tanyakan mereka jadi trauma, jadi khawatir dengan kejadian tersebut.
Artinya saat ini mereka juga mengantisipasi dengan memilih untuk tetap berada di pengungsian sejauh ini?
Iya, saya beberapa yang dapat saya wawancarai karena mereka sudah terlalu.

Maka mau tidak mau mereka juga harus kembali ke pengungsian.
Karena rumah-rumah mereka juga sudah hancur.
Tidak ada tempat lagi yang mereka harus tempati di rumah-rumah itu.
Apa imbauan dari pihak pemerintah setempat di tengah gempa susulan yang masih terus terjadi sampai dengan saat ini?
Jauh hari sebelumnya memang pemerintah sudah menghimbau kepada masyarakat untuk tetap waspada.
Meskipun sudah diguncang gempa.
Sekitar 780 kali gempa susulan dan 34 kali yang dirasakan oleh warga.
Pemerintah tetap menghibur kepada masyarakat untuk tetap waspada.
Dan untuk menjauhi bangunan-bangunan yang sudah mulai retak.
Bangunan-bangunan yang belum rubuh total untuk dihindari dulu.
Baik, terima kasih.
Lalu Rahmat, jurnalis Transmedia dari Lombok Barat NTB. Kita
Nantikan apa informasi terbaru dari Anda langsung dari Lombok Barat, Nusa Tenggara Barat.